Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto dan Kepala Polri Idham Azis tiba di Natuna melalui Lanud Raden Sadjad, Natuna.
Seusai apel kesiapan operasi kemanusiaan di posko Kogas Gap 4 TNI.
Panglima TNI dan Kepala Kepolisian meninjau sejumlah desa yang berada di sekitar hanggar observasi ratusan warga negara Indonesia yang kembali dari Wuhan.
Masyarakat di sekitar wilayah observasi, di mana mereka sangat mendukung kegiatan observasi tersebut.
Dan setelah saya berkomunikasi secara langsung, mereka sangat bangga dan mereka sangat gembira.
Apalagi saat ini juga kita laksanakan bakti kesehatan.
Selain memberi bantuan kepada warga di desa tersebut,
Panglima TNI dan Kepala Kepolisian Indonesia.
Meninjau posko tempat mengecek kesehatan.
Setelah menemui warga, Marskal Hadi Cahyanto memastikan.
Warga Natuna yang berada di sekitar hanggar observasi dalam keadaan sehat.
Adia Fitria, Riki Maulana, CNN Indonesia.